Ya, meski perampokan kian marak menjelang Lebaran, warga sebenarnya tidak perlu khawatir.
Ya, untuk menjaga keamanan, polisi menyiapkan jasa pengawalan keamanan tanpa syarat.
Jumlah transaksi penarikan uang jelang Lebaran memang selalu tinggi dibandingkan biasanya.
Demi keamanan, nasabah yang akan melakukan tarik tunai atau membawa uang dalam jumlah besar dapat menelepon dan meminta pengawalan langsung kepada Polres dan Polsek setempat.
Jasa pengawalan ini diberikan secara cuma-cuma.
Selain itu, kerjasama dengan pihak bank untuk keamanan nasabah juga dilakukan.
Di mana nasabah bahkan bisa meminta pengawalan kepada bank agar nanti bank bisa meminta bantuan kepada polisi.
Kita harapkan kepada para aktivitas keuangan dalam rangka mengirim dan mengambil uang di perbankan.
Baik untuk kebutuhan keluarga maupun untuk membayar karyawan yang akan Idul Fitri.
Minta pengawalan kepolisian.
Kita berikan pengawalan cuma-cuma gratis, bisa dari Polsek, bisa dari Polres, bisa dari Polda.
Silakan hubungi nomor kepolisian setempat yang terdekat, minta pengawalan sampai tuntas dan tidak ada biaya apa pun untuk itu.
Jangan beranggapan biasanya aman atau biasanya nggak ada apa-apa.
Anda sedang dalam incaran mereka.